Relawan yang menamakan diri Komunitas Sahabat Prabowo Sandi atau disingkat Kompas.
Mendeklarasikan dukungannya untuk pasangan calon presiden nomor urut 2 di kawasan Dago, Kabupaten Bandung, Sabtu siang.
Deklarasi yang didominasi emak-emak atau ibu-ibu ini juga dihadiri oleh Wakil Ketua Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandi, Neno Warisman.
Selain melakukan ikrar dalam deklarasinya untuk mendukung pasangan Capres-Cawapres nomor urut 2.
Ratusan relawan ini juga menyanyikan sejumlah lagu bertemakan ganti presiden bersama musisi sekaligus politisi Joni Sang Alang.